Raden, sekarang kakek akan membantu meningkatkan ilmu kanuraganmu.
Yaitu dengan ilmu Runtag Jagat.
Ilmu ini merupakan ilmu runtah nyawa tingkat ketiga.
Tugas suci ini dengan baik.
Doa ayahanda selalu menyertai.
Semoga Allah selalu melindungi.
Dan senantiasa meridhoi.
Pergilah wahai anak.
Baiklah, Ananda pergi dulu.
Sekarang saatnya tiba pembalasanku.
Aku akan menghabisimu dengan tanganku sendiri.
Di mana Rakamu Walang Sungsang?
Dan Raimu Surawisesa.
Raka Walang Sungsang.
Rai Surawisesa.
Mungkin mereka masih dalam perjalanan.
Untuk mengambil obat Ayahanda Prabu.
Kalian memang putra putraku yang berbakti.
Ayahanda bangga kepada kalian.
Dan terharu kepada kalian.
Kanda, ya Allah.
Kakanda sudah sadar.
Ayahanda sudah sadar.
Terima kasih ya Allah.
Kanda, akhirnya Kanda sadar.
Dinda sempat khawatir.
Kanda akan meninggalkan kami semua.
Ini adalah sebuah keajaiban.
Dari Yang Maha Kuasa.
Kanda akan kehilangan kalian semua.
Dinda Subang Larang.
Karena Kanda tidak tahu lagi.
Harus mencarimu ke mana?
Dinda sudah berada di sini sekarang bersama Kakanda.
Justru Dinda yang mengira akan kehilangan Kakanda.
Masih sangat menyayangi Kakanda.
Dan bisa mempertemukan kami semua di sini bersamamu, Kakanda.
Sekarang kakek akan membantu meningkatkan ilmu kanuraganmu.
Yaitu dengan ilmu Runtag Jagat.
Ilmu ini merupakan ilmu runtah nyawa tingkat ketiga.
Maka energimu akan meningkat.
Baik, kakek guru.
Wala quwata illa billahil aliyil azim. Subhanallah walhamdulillah.

Aku hanya butuh istirahat.
Untuk memulihkan kembali tenagaku.
Sudah mulai membaik, putraku.
Aku membutuhkan semedi.
Untuk memulihkan kondisiku.
Salam sejahtera, Raka Prabu.
Aku sudah mendengar.
Keinginan Raka Prabu.
Yang ingin melakukan semedi.
Jika Raka Prabu tidak keberatan.
Raka Prabu bisa menggunakan.
Ruang semedi di Kerajaan Galuh.